Dan dari Jakarta kita beralih ke daerah lain, tepatnya di Salatiga, Jawa Tengah.
Seorang pria membacok lima anggota keluarganya.
Bahkan pria ini diduga mengalami gangguan jiwa.
Dan rencananya polisi akan melibatkan psikolog untuk memastikan kondisi kejiwaan pelaku.
Lima orang dalam satu keluarga di Kalitaman Salatiga, Jawa Tengah.
Dibacok oleh seorang pria yang juga merupakan anggota keluarga Kamis siang.
Korban adalah ayah, ibu, kakek, nenek, adik, serta keponakan pelaku.
Pelaku bernama Wahyu Setiobudi, 31 tahun yang diduga mengalami depresi.
Menurut tetangga korban, pelaku mengalami gangguan jiwa.
Sejak pulang dari perantauannya di Lampung 2 bulan lalu.
Tiba di TKP, si tersangka sudah bawa kampak itu, orang tua, satu keluarga itu sudah jatuh di situ semua. Depresi kelihatannya, Pak. Tapi sebelum itu dia main gitu udah bawa pisau, sempat bawa pisau, bilang sama temannya.
Ini kalau buat nusuk kamu buat bunuh orang gimana?
Selain menangkap pelaku, polisi juga menyita barang bukti yang digunakan untuk melukai para korban.
Akibat perbuatan pelaku, semua korban mengalami luka serius di bagian kepala.
Korban dari penganiayaan itu masih dalam lingkup keluarga.
Ada kakeknya, ada bapak dan ibunya, ada adik kandungnya, dan ada keponakannya.
Dari lima ini rata-rata mengalami luka di bagian kepala.
Karena alat yang digunakan adalah kapak.
Jadi menyebabkan luka yang cukup serius.
Polisi masih terus menyelidiki kasus dan mengumpulkan alat bukti.
Rencananya polisi akan melibatkan psikolog untuk memastikan kondisi kejiwaan pelaku.